Untuk mengetahui informasi arus balik terkini, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Nindya Karisma, di ruas tol Jakarta Cikampek.
Nini, kalau laporan langsung Anda pagi ini seperti apa? Apakah memang sudah terlihat kepadatan arus balik?
Mengingat hari ini merupakan puncak dari arus balik dari warga di sejumlah kota tujuan di Jawa. Silakan dengan laporan Anda.
Kondisi cuaca di Cikampek ini cenderung panas ya, walaupun sudah jam menunjukkan pukul 9. Nah, untuk kondisi arus lalu lintas di sini dari pagi tadi kami memantau sejak jam 6 memang cenderung lancar juga, sehingga kendaraan di sini bisa berkendara 60 hingga 70 km per jam. Nah, untuk arus balik Lebaran
Sudah terpantau sejak tadi malam begitu, Yuda.
Dan data yang kami terima dari Jasa Marga di sini bahwa dari tol Kalikangkung saja ini sudah ada 3.000 lebih kendaraan yang masuk dari Kalikangkung menuju ke gerbang tol Cikampek Utama.
Nah, untuk yang diterima dari gerbang tol Cikampek Utama pagi ini sudah mencapai 2.000 lebih kendaraan per jamnya.
Nah, untuk yang harus diwaspadai sebenarnya untuk yang melewati ruas tol Jakarta Cikampek.
Ini adalah titik-titik kemacetan yang untuk arus balik mengarah ke Jakarta.
Ini yang harus diwaspadai adalah arah ke rest area kilometer 62.
Jika kita berkaca pada arus mudik kemarin, memang tren untuk jam-jam yang cukup rawan terjadi kemacetan ini ada di siang hingga sore hari untuk yang menuju ke rest area.
Namun untuk di arah gerbang tol Cikampek utamanya sendiri, ini tren untuk peningkatan volume kendaraannya ini ada di sore hingga malam.
Jadi diharapkan pengguna jalan yang melintasi gerbang tol Cikampek Utama untuk menuju ke Jakarta ini harus melihat jam-jam untuk yang riskan pagi, siang hingga malam hari begitu, Yuda.
Nah, untuk prediksi arus balik Lebaran 2023 kali ini memang hari ini tanggal 25 April 2023, di mana hari ini adalah berakhirnya masa
jadi untuk hari ini kita harus melihat jam jam yang cukup rawan terjadi kemacetan ini ada di siang hingga sore hari untuk yang menuju ke jakarta
Ini adalah salah satu tanggal yang cukup krusial.
Sejak tadi malam sebenarnya sudah ada peningkatan volume kendaraan yang masuk dari gerbang tol Cikampek Utama untuk menuju ke Jakarta.
Hingga saya melaporkan saat ini pun kendaraannya relatif lancar, namun data yang kami terima memang sudah 2.000 lebih kendaraan yang menuju ke Jakarta.
Sehingga masyarakat dihimbau untuk tetap waspada titik-titik kemacetan.
Selain titik-titik kemacetan, yang cukup krusial lagi adalah pengisian saldo elektronik.
Nah, ini kalau masyarakat yang tap in dari gerbang tol Kalikangkung menuju gerbang tol Cikampek Utama untuk tap out.
Ini diharapkan mengisi saldo elektroniknya, Yuda.
Jadi sehingga tidak terjadi kepadatan ketika memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Karena sejak tadi malam kami memantau juga memang yang cukup riskan adalah pengendara yang saldo elektroniknya habis.
Walaupun di sini di gerbang tol Cikampek Utama ini menyediakan petugas-petugas.
Yang bersedia membantu pengisian saldo, namun diharapkan sebelum memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Masyarakat atau pengendara ini sudah mengisi saldo elektroniknya. Yuda.
Baik Nindi, terima kasih untuk laporan langsung Anda dan tipsnya tadi sangat bermanfaat ya.
Buat para warga yang kembali ke ibu kota.
Selamat bertugas kembali.